Pengadilan Tindak Pidana Korupsi kembali menggelar sidang kasus dugaan mega korupsi proyek pengadaan KTP berbasis elektronik.
Senin siang, 8 saksi dihadirkan oleh Jaksa Penuntut Umum KPK dalam persidangan kali ini.
Delapan saksi yang dihadirkan dalam persidangan ke-17 ini adalah dua pejabat Kementerian Dalam Negeri.
Junaidi dan Endah Lestari, kakak ipar Andi Narogong, Melianawati.
Vice President Internal Affair PT Biomorph Loan Indonesia Amelia Kusumawardani.
Direktur Keuangan PT Quadra Solutions Willy Nusantara Najoan.
Kemudian Direktur Utama PT Poli Arta Profitama Ferry Haryanto.
Dan dua pegawai PT Sucofindo yaitu Pratomo Sidi Supali dan Najamuddin Abror.
Dalam sidang Kasubag Perbendaharaan Sesditjen Dukcapil Kementerian Dalam Negeri.
Sekaligus bendahara proyek dari pengadaan KTP elektronik ini, Junaidi.
Bersaksi pernah menerima sejumlah uang dari terdakwa Sugiharto.
Dalam bentuk rupiah.
Padahal dalam surat dakwaan tercatat bahwa dirinya pernah mendapatkan uang dari Sugiharto.
Dalam bentuk dolar Amerika Serikat.
Saya dengan Bu Suci itu pernah menerima dolar dan menukarkan dolar.
Tapi saya nggak pernah terima uang dolar, rupiah aja saya.
Keterangan untuk apa?
Keterangannya saya pinjam uang ke orang melalui Pak Giarto berupa dolar.
Uang dolar itu kan saya serahkan ke Bu Suci.

Tapi kenyataannya saya nggak pernah serahkan uang dolar ke Bu Suci.
Saya serahkan ke Bu Suci itu berupa rupiah aja, Pak.
Suci itu siapa? Sucianti maksudnya?
Itu stafnya Pak ya? Mana tuh stafnya?
Stafnya Pak Irman, Pak.
Saudara menyerahkan uang ke Bu Suci itu berapa?
Saya pernah menyerahkan cuma 50.
Kalau nggak salah. 50 juta. Iya. Itu uang dari mana saudara serahkan ke Putri?
Uang dari Pak Giarto.
Uang dari Pak Harto ke saudara.
Produksi.